Yuk dipilih, dipilih, dipilih dulu nih, ada amplopnya. Silakan dipilih, dilihat dulu aja.
Boleh, Bun. Udah cocok belum saya jualan ya? Aduh, tapi kayaknya beda pasar deh kalau yang dipilih-dipilih kayak gitu.
Sekarang saya pemirsa ada di seberang Pasar Asemka, tepatnya di Jalan Pancoran Raya, untuk tahu nih, saya mau survei.
Jelang Imlek kayak sekarang, meskipun di tengah pandemi, kira-kira penjualan aksesoris untuk perayaan Imlek tuh kayak gimana sih?
Pengen tahu gitu, apa aja yang diincer ya? Sembari kita lihat-lihat ya, biasanya ada apa aja sih yang memenuhi rumah jelang Imlek? Yuk.
Hehehe. Tahun baru Imlek emang sebentar lagi ya. Warna merah dan emas mendominasi barang dagangan sejak November tahun lalu.
Di sepanjang jalan antara petak 6 dan petak 9 Glodok, Jakarta.
Di sini kita bisa menemukan berbagai keperluan Imlek dengan harga yang masih bisa ditawar.
Di samping lampion, lilin Imlek hingga hiasan pintu dan dinding, mayoritas pedagang menjual amplop angpau beragam ukuran.
Harganya bervariasi nih, mulai dari 5 ribuan per 3 sampai 4 lembar sampai yang 50 ribuan.
Salah satu pedagang mengaku omsetnya naik di tahun ini dibanding Imlek di tengah PPKM tahun lalu.
Sehari bisa mengantongi laba kotor 10 juta rupiah loh.
Omsetnya berapa sih Bang kalau misalnya dibandingin sama tahun lalu ya? Itu gimana sih penjualannya sekarang?
Ya lebih rame sekarang.
Iya. Udah dari kapan nih berarti jualannya?
Dari bulan November.
Ada pula buah-buahan yang ramai pembeli.
Camilan coklat koin sampai kacang mete juga jadi incaran karena wajib ada baik di meja sembahyang ataupun suguhan untuk tamu undangan.
Yang spesial, manisan segi delapan ini keluarnya setahun sekali dan masyarakat lebih memilih membeli.
Daripada buat sendiri. Buah-buahnya apa aja nih? Buah kana. Kana yang

Ceri, liko, biasa orang ngomongnya liko.
Tiga warna, kuning, merah, sama itu kayak semacam cerme.
Karena zaitun itu karena merah. Ini juga Oh, oke. Sama yang ini kuning.
Biasa orang sebutnya pasien kok.
Melambangkan kesatuan dan kesempurnaan.

gak ketinggalan kue keranjang dan mochi
Gak ketinggalan kue keranjang dan mochi.
Supaya hidup kita manis.
Dan keluarga pun lengket tak terpisahkan.
Tidak terlalu dirasakan pedagang baju.
Yang justru lebih laris manis tahun lalu.
Warga berburu baju baru.
Utamanya untuk anak-anak.
Warna merah tetap jadi tren.
Di samping beragam baju dengan bersablon macan.

Meski Imlek tahun ini masih dirayakan di tengah pandemi,
Ternyata tidak mengurangi antusias.
Untuk menyiapkannya dengan meriah.
Enggak juga sih, sudah.
Saya kan dari luar pulau.
Jadi ya mungkin keluarga lebih banyak di Kalimantan.
Di luar pulau jadinya di sini.
Nggak gitu sampai saya budgetin aja.
Ya mungkin di atas.
500. Wah, saya udah puas sih pemirsa meskipun saya nggak ngerayain Imlek ya.
Tapi lihat belanjaannya.
Banyak dari makanan sampai ini nih.
Lumayan ya buat uang receh.
Aduh, perut saya lapar pemirsa.
Saya mau makan, tapi isi perutnya.
Makanan yang tidak biasa.
Yang juga hanya ada pas perayaan Imlek.
Kita saat ini di Grand Hyatt Jakarta.
Di restoran Sis namanya ya.
Yusheng sendiri sebenarnya tradisi dari Cina Selatan.
Yang dibawa ke Indonesia untuk merayakan Imlek atau Tahun Baru.
Di sini kita lihat ada beragam warna makanan.
Dan di sini juga ada perwakilan dari kata Yusheng sendiri.
Kata Yusheng sebenarnya artinya berkelimpahan.
Namun kata yu sendiri itu mirip seperti kata yu ikan.
Di bahasa Cina sendiri.
Ini apa nih? Di tengah ini radish white sama carrot. Oke.
Ini buat gunung-gunungan. Nantinya.
Bareng-bareng. Semakin tinggi, semakin bagus.
Kepanjangannya boleh kan nyebutnya?
Wah, kalau sudah dihidangkan gini cantik banget ya.
Sebelum disantap, siram dulu dressingnya secara berputar.
Ada minyak wijen.
Plum, campuran gula pasir dan kayu manis.
Setelahnya baru deh diaduk dan diangkat-angkat setinggi mungkin.
Sambil mengucapkan doa.
Semoga sehat.
Semoga.
ah semoga jatuh umur
kemen belum nikah nih jam dua
Siapa yang belum nikah nih? Iya.
Rata-rata ngarep hidup lebih hoki nih.
Jadi manis, sedikit asam.
Ada rasa gurih asin dari itu ya, kacang ya.
Dan kriuk, jadi emang seger sesuai dengan ekspektasi saya tadi.
Terus itu ikannya kapan masuknya?
Untuk menambah rasa juga kan.
Di balik rasa ada doa.
Sama seperti tahun-tahun sebelumnya.
Selalu ada harapan di setiap perayaan.
Ya kan, rezeki.
Ya, pokoknya lebih baik lagi deh dari tahun sebelumnya gitu.
Dan lebih baik untuk dari tahun yang sebelumnya.
Kalau harapan saya cuma satu di tahun macan air ini.
Semoga kita semua diberikan kesehatan.
Supaya apa pun keinginan Anda bisa tercapai.
Tim Liputan CNN Indonesia.